Menikmati semua wahana bermain keluarga di lahan seluas 15 hektar ini. Area bermain dibagi dalam beberapa zona.
Bagi keluarga yang membawa anak-anak bisa singgah di area Dream Zone.
Mengendarai mobil-mobilan lucu ini menjadi salah satu favorit pengunjung.
Bagi Anda yang ingin tantangan, ada Atlantis Zone.
Juga tak kalah seru.
Di sini pengunjung bisa menjajal permainan memacu adrenalin.
Dengan naik di beberapa wahana secara bergantian.
Ya, ini karena tempat yang cocok untuk anak-anak ya.
Hari libur ini kan libur sekolah panjang.
Jadi saya membawa semua keluarga kemari.
Cuman yang baru dinaikin paling 10 aja.
Cuma mau dicobain semua, mumpung di sini.
Di musim libur sekolah seperti saat ini,
Pengunjung meningkat hingga 55%
Dibanding hari biasa.
Selama masa liburan ini.
Kalau dibandingkan dengan bulan-bulan yang sebelumnya.
Yang masa pandemi.
Ini memang ada peningkatan, Pak.
Ya, khususnya di bulan Mei ini kan udah liburan, Pak, ya.
Puas bermain di wahana modern.
Saatnya berwisata alam.
Kawasan Guci di Tegal, Jawa Tengah.
Terkenal dengan pemandian air panasnya.
Yang berada di lereng Gunung Slamet.
Suhu udara di sini cukup sejuk.
Karena berada di ketinggian 1.300 meter.
Di atas permukaan laut.
Sedangkan suhu air panasnya bisa mencapai 40 derajat Celcius.
Banyak pengunjung yang menganggap sumber air panas dari gunung ini.
Memiliki khasiat untuk kesehatan.
Salah satunya Elza.
Yang mengajak serta anak-anaknya menikmati berendam air panas.
Di Guci.
Alami.
sebelum berendam air panas

Air panasnya, ketiga view.
kedua air panasnya
kedua air panasnya
ya liburan sambil
Liburan sama anak-anak aja gitu, Mas.
Kenapa lebih memilih di Guci, Mas?
Tepatnya.
Enak ya, Mas?
Selama liburan sekolah.
Pemandian air panas Guci selalu dipadati.
Wisatawan lokal dan luar daerah.
Karena ini musim libur sekolah.
Itu agak ada kenaikan pengunjung, Mas.
Berapa, Pak? Berapa ribu orang?
Atau berapa ratus orang?
Sekitar 1.500 sampai 1.700 orang.
Harga tiket masuk ke.
Pemandian air panas cukup murah.
Untuk hari biasa hanya
Sementara untuk hari libur,
Harga tiketnya Rp11.400.
Selain pemandian air panas,
Tempat ini juga menyediakan.
Berbagai wahana wisata.
Seperti wisata selfie, kolam renang,
Dan wisata berkuda.
Tim Liputan CNN Indonesia.